Jika tadi Anda sudah mengetahui tempat yang pas untuk ngabuburit,
Kini saatnya memilih hidangan yang cocok untuk berbuka puasa.
Ya, soto bebek kurma.
Buah kesukaan Nabi ini ternyata bisa diolah bersama bumbu soto dan lauk bebek.
Tidak hanya rasanya yang lezat, cara membuatnya pun juga cukup mudah.
Dijamin menu ini akan menjadi menu favorit buka puasa Anda.
Buah kurma kesukaan Nabi Muhammad biasanya menjadi sajian takjil dalam berbuka puasa.
Tapi jangan salah, kurma juga cocok disajikan sebagai bahan campuran menu soto bebek kurma.
Seperti namanya, menu ini dimasak dan diolah menggunakan buah kurma.
Soto ini juga berbeda dengan soto yang lain karena bahan daging dan kaldunya menggunakan daging bebek.
Untuk membuatnya, siapkan tentu saja daging bebek.
Kemudian kurma segar, bawang putih, bawang merah, cabai merah, kunyit,
Merica, dan bumbu penyedap lainnya.
Semuanya dihaluskan menjadi satu bersama kurma.
Setelah itu, bahan ditumis hingga berwarna kekuningan.
Proses selanjutnya, rebus air kurang lebih 1 liter hingga mendidih.
Dan masukkan bumbu yang telah ditumis tadi bersama buah kurma serta daun jeruk.
Masukkan juga daging bebek yang sudah ditaburi garam dan cuka.
Tunggu 15 menit hingga masak dan matang.
Jika daging bebek sudah empuk, berarti soto bebek kurma ini siap dihidangkan.
Soto ini akan lebih sempurna jika disajikan dengan lauk.
Perkedel yang di dalamnya juga terdapat buah kurma.
Dengan kandungan serat dari kurma itu sendiri.
Dikombinasi dengan bebek yang kandungan protein.
Sehingga mengembalikan energi untuk tubuh ini lebih baik lagi.
Menu soto kurma ini cocok sekali disajikan saat bulan Ramadan dan pas untuk berbuka puasa.
Karena selain mengenyangkan, buah kurma yang dimasak dengan soto ini juga mengandung beragam manfaat.
Kalau dari sisi cita rasanya itu benar-benar bisa mewakili dari rasa masing-masing.
Baik itu dari kurma ataupun bebeknya.
Walaupun bumbunya itu soto, tapi tidak mengurangi rasa cinta dari bebek itu sendiri.
Jadi kurmanya itu taste-nya bener-bener kurma banget dan bebeknya pun juga bebek banget.
Jika Anda bosan dengan menu soto yang itu-itu saja, silahkan coba soto bebek kurma ini.
Sensasi gurun pasir dalam buah kurma akan lebih terasa.
Dengan campuran masakan soto bebek khas Jawa Timuran.